Pemilu Presiden. Kampanye yang biasanya akan dimulai awal tahun akan menambah perputaran kegiatan ekonomi dan konsumsi di daerah.
Sehingga akan berdampak kepada pertumbuhan ekonomi di tahun depan.
David menghitung penyelenggaraan pemilu tahun 2024.
Angka tersebut bersumber dari belanja kampanye.
Yang menggerakkan sektor retail seperti makanan dan produk tekstil.
Garmen, media, logistik, dan transportasi.
Dari sisi consumption.
Terutama lembaga non profit itu akan cukup besar ya.
Menyumbang untuk pertumbuhan terutama untuk beberapa sektor.
Ya, seperti retail, terkait dengan pakaian mungkin.
Lalu juga masuk ke media termasuk ya.
Lalu juga logistik transportasi itu biasanya pertumbuhannya akan lebih cepat.
Beberapa pemilu terakhir ini juga dampaknya ke beberapa indikator finansial.
Lalu juga kurs itu cukup positif ya pasca pemilu.
Jadi saya melihat ini akan cukup baik, terutama untuk investment juga.
Sementara itu, Kepala Badan Kebijakan Fiskal Kementerian Keuangan,
Febrio Kacaribu menyebut,
Di tengah perekonomian global yang melambat dan inflasi tinggi,
Indikator perekonomian Indonesia yang positif telah menarik perhatian investor.
Menurutnya tidak nampak adanya wait and see.
Dalam sentimen investor terhadap pemilu 2024.
Hal ini terlihat dari tingginya minat emiten baru yang melantai di Bursa Efek Indonesia.
Yang bernilai 2,1 miliar dolar Amerika sampai kuartal 1 2022.
Febrio mengklaim kuatnya kepercayaan investor terhadap perekonomian Indonesia.
Tidak terlepas dari kemampuan pemerintah mengelola ekonomi nasional.
3 tahun terakhir dengan baik.
Lain tahun ini mungkin agak berbeda.
Yang biasanya terjadi adalah yang biasa analisis.
Dari teman-teman di pasar itu mengatakan bahwa.
Kalau lagi masa pemilu itu biasanya investasi akan melambat.
Lalu tetapi di sisi lain konsumsi biasanya tinggi.
Sehingga Anda nggak heran tadi melihat IPO kuartal 1 2023 ini.
Belum pernah terjadi Indonesia itu di atas Hong Kong, di atas Jepang.
Ini kemudian menjadi tanda tanda, menjadi sinyal bahwa.
Minat investasi itu tetap tinggi walaupun kita sedang menghadapi pemilu yang tahun ini.
Dan mungkin sampai tahun ke depan juga prosesnya masih akan cukup berdampak.
Pemilu melibatkan jutaan orang.
Banyak kegiatan yang disebut sebagai pesta demokrasi.
Anggaran pemilu dalam APBN tahun 2023 tersedia sekitar 24 triliun rupiah.
Dan pemerintah sedang menyiapkan anggaran 2020.
Dan sudah memperhitungkan faktor pemilu dalam kerangka kebijakan fiskal 2024. Desi.
Aritonang, Yoga Aris, Jakarta.